Inilah detik-detik runtuhnya dinding empat rumah di bantaran Sungai Palang.
Laweyan, Solo, Jawa Tengah karena tanah longsor pada Minggu sore.
Mendengar hal itu, Lurah Pajang Priyadi menghimbau 5 keluarga yang terdampak longsor.
Untuk tidak menempati kembali rumahnya dan mengungsi demi mencegah longsor susulan.
Namun belum ada kebijakan lebih lanjut mengenai hal tersebut.
Itu tidak ada jodoh kekuatan jodohan.
Dengan adanya terapan air terus.
Jadi tingkat rubuh. Dan sini ada 4 rumah yang terdampak di tempat kita ini. Ya, sudah komunikasi.
Kasih juga melalui tadi ke Pak Wali Kota, aku minta petunjuk dari beliau, nanti kebijakan seperti apa, nah untuk kesiapannya nanti kita kan tinggal dari kebijakan Wali Kota. Sementara sebuah jembatan bambu di Cilacap, Jawa Tengah roboh.
Ketika proses evakuasi jenazah korban tenggelam.
Minggu siang. Petugas dan warga pun berjatuhan ke saluran irigasi.
Jembatan tersebut roboh diduga karena tak mampu menahan beban warga.
Kita melewati jembatan bambu yang sudah lapuk.
Terus yang membawa korban.
Kebetulan kan orangnya kan gemuk-gemuk.
Jadi akhirnya kita langsung nyepot dengan beban akhirnya roboh.
Hingga Senin siang, kondisi jembatan masih belum diperbaiki.